Halo, saya Dr. Sindiawati Pujiadi, spesialis gizi klinik.
Lu serunya gara gara ada cewek ceweknya apa gimana tuh?
Mereka tidak tahu tentang hak asasi manusia.
Jenis bus ini diharapkan memudahkan mobilitas penumpang lanjut usia dan penyandang disabilitas.
Dan kemudian apa yang terjadi setelah itu dalam 5 tahun sesudahnya?
Pinjolnya masalahnya pinjol ilegal lagi.
Jadi karena saya bekerja, suami saya bekerja, dan ada apa namanya bonus apa insentif barangkali dari pekerjaan itu.
Yang temuan kita adalah di pedoman perilaku di asosiasi.
Tetapi bagaimana membuat pekerjaan-pekerjaan yang mungkin akan tersisihkan dengan adanya AI ini.
Tapi tuh waktu kecil Sabil suka banget didongengin sama mama.
Bapak Presiden Republik Indonesia saat itu, Bapak SBY.
Nggak ada, sama sekali nggak ada. Cuma tapi kan mereka punya sport department gitu kan.
Yuk, para menteri, kalian harus kerja lebih baik lagi.
Tapi lu kalau ngelihat jejak kali dulu sekarang, lu emang lu pengen nerusin college di Amerika juga ya kayaknya tuh ya? Atau gimana?
Jadi orang takut ketika dia pakai transaksi digital.
Ya emang sekolah atlet sih ya.
Sebelum membahas jauh, banyak yang tahu tidak ya rempah berkulit keras.
Mesti dibedakannya adalah kalau di Korea itu pasti patternnya.
Kuahnya ini terbuat dari campuran susu segar dengan tambahan beragam bumbu rempah yang dihangatkan dalam api kecil.
Dan tadi kan sudah disampaikan oleh Nadia, sudah disampaikan oleh teman-teman dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Iya, mereka menang cuma pertandingan pertama lawan Hang Tuah.
Jadi nggak main pro di Tanago gitu.
Aksi Kamisan dari berbagai kota.
Membuat pedagang gorengan tidak lagi menjual.
Secara guard Widi bisa dibilang safety, safety banget, dan mungkin tembakannya aja kali yang kurang ya.
Jadi AI kalau kita ini kan film-film science fiction itu kan selalu ini robot akan menggantikan kita.
Dari 13 kasus, sebanyak 12 pasien merupakan kasus positif aktif atau belum sembuh.
Karena betul-betul terbalik kan dari sisi jamnya.
Lu pernah ditanyain Ayat nggak pas lagi di.
Inilah suasana jemaah haji asal Indonesia di Musdalifah.
Di posisi pertama emang masih si Abraham Damar Grahita.
Kini dirinya sudah bisa mengirim daun pisang.
Lu berarti gak kaget ya dengan latihan UPH atau gimana?
Online, banking online, dan semua yang sifatnya online, ya, digital. Mungkin dari segi penggunaannya.
Tetapi mungkin lagu lama.
Kalau untuk ke pedagangnya, kita lebih meminta untuk tidak menggunakan bahan-bahan berbahaya.
Bukan sekadar memantau, ia juga memberikan beberapa masukan kepada pemilik lahan.
Dan untuk apa namanya? Untuk mengunjungi destinasi-destinasi baru yang sudah siap menyambut wisatawan Indonesia.
Gue ngeliat, gue sempet ngeliat si BPJ lawan NSA kan sempet scrimmage tuh di mana Sunter kalau nggak salah.
Maka harapannya kita akan mendapatkan calon-calon yang semakin baik.
Chrisye termasuk orang yang sangat produktif dalam.
Nih kak, berarti waktu kakak pindah ke istilahnya dia ikut aspak itu berarti kakak otomatis.